Seperhatian itu ya kamu sama Kamila.
Sampai kamu harus tahu buat apa aku ketemu Kamila. Nggak sih ini datang dari siapa? Dari keluarga Tante Ambar. Ini sama Edo.
Kamila ngirim surat buat papi aku.
Dan anak kandungnya juga.
Kenapa Papi nggak pernah ngomong sama aku?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ini aneh, ini aneh.
Kamu ngapain di ruang kerja Papi?
Masuk tanpa izin.
Nanti kalau ada dokumen yang hilang,
Papi marah loh.
Ini surat yang Alena temuin di laci Papi.
Dan Eyang tahu nggak?
Ini dari siapa?
Enggak, Eyang nggak tahu, benar nggak tahu.
Eyang, ini surat dari Kamila dan dari anak kandung Papi.
Bu, Bu, Bu.
Bu, jangan.
Eyang, apa Eyang menemukan keanehan dari kedua surat ini?
Aneh gimana ya?
Coba Eyang lihat lebih jelas dong.
Eyang, surat ini itu dikirim dari dua orang yang berbeda.
Dan dalam waktu yang berbeda juga.
Kenapa tulisan mereka bisa sama?
Jangan-jangan Kamila itu adalah...
Adalah anak kandung Papi.
Ya terus kalau Kamila itu benar-benar anak kandungnya Papi,
Ya, kalau benar.
Tapi kamu beruntung dong.
Kan Kamila itu cantik.
Ya, pokoknya nyaris sempurna lah.
Orang tua mana yang gak pingin punya anak seperti dia?
Jangan dibahas lagi.
Surat itu kembalikan.
Nanti papi kamu cari-cari.
Yuk kita keluar yuk.
Kita keluar ya.
daripada pak s sneaky
eh kurasa dia peg scalper
Aku

Aku

Karena mulai hari ini dan seterusnya,
Edo nggak bakalan datang lagi ke sini.
Sekarang keadaannya udah tenang.
Kalau Edo berbuat nekat lagi gimana ya, Tovan?
Mama tenang aja, Ma.
Edo nggak akan berani berbuat nekat.
Dia pasti takut untuk masuk penjara lagi, Ma.
Atau Mama sewa bodyguard aja ya.
Buat lindungin Kava.
Mama udah punya tiga bodyguard, Ma.
Ada Fadil dan ada Taufan.
Kita semua bodyguard yang siap melindungi keluarga ini.
Iya, makasih ya sayang ya.
Jangan-jangan itu Edo lagi.
Jangan-jangan Edo mau rebut Kava.
Jangan-jangan dia nekat lagi, Tovan.
Mama tenang dulu ya, Ma.
Biar Taufan yang lihat.
aku mau ketemu kamu
Alena.
Selamat siang, Tovan.
Ngapain kamu ke sini?
Aku ke sini bukan buat ketemu kamu.
Aku mau ketemu sama Kamila.
Ngapain kamu ketemu sama Kamila?
Maaf, ini bukan urusan kamu.
Jadi kamu nggak berhak untuk tahu.
Kamila adalah bagian dari keluarga aku.
Jadi Kamila juga termasuk urusanku. Seperhatian itu ya kamu sama Kamila.
Sampai kamu harus tahu.
Buat apa aku ketemu Kamila?
Ngapain kamu ke sini, Alena?
Atau sama eyang kamu untuk memperolok-olok Taufan lagi?
Mama, udah dong, Ma.
Biar Alena tahu.
Kalau dia tidak diharapkan lagi.
di rumah kamu
Ini.
Sebaiknya kamu pergi.
Karena Tovan tidak mau lagi ketemu sama kamu.
Kalau kedatangan saya mengganggu.
Tapi saya ke sini untuk ketemu sama Kamila.
Buat apa kamu ketemu sama Kamila?
Aku mau bicara berdua sama kamu.
Alena, kamu belum bilang sama saya ada perlu apa kamu mau bicara sama Kamila.
Kalau kamu nggak bilang, saya nggak akan izinkan kamu bicara sama Kamila.
Ma, udah dong, Ma.
Biarin Kamila dan Alena bicara.
Mah, Taufan mau makan.
tapi jangan lama lama mila
Selama ini kamu udah ngebohongin aku.
Orang sebaik kamu.
Udah bisa nggak jujur sama aku.
Aku benar-benar nggak ngerti maksud kamu apa.
Sekarang aku minta kamu jujur sama aku.
Sejak kapan kamu tahu papi aku sakit?
Sejak kapan kamu rajin mengirimkan papi aku makanan?
Makanan yang direbus.
Makanan khusus untuk penderita gagal ginjal.
Tapi sepertinya kamu salah paham sama
Aku.
Aku sama sekali nggak tahu kalau papi kamu sakit.
Bahkan aku juga nggak tahu.
Kalau papi kamu menderita gagal ginjal.
Aku juga baru tahu kemarin.
Dari Kak Fadil.
Makanya aku membuatkan makanan itu.
Aku cuma ingin menjadi orang yang berguna untuk papi kamu.
Boleh kan, Alena?
Bukannya kamu udah tahu dari lama?
Tapi kamu menyembunyikannya kan dari aku?
Dari semua orang.
Seperti dulu kamu menyembunyikan Tovan.
Aku sama sekali tidak punya pikiran seperti itu, Alena.
Aku nggak tahu.
Aku benar-benar nggak tahu.
Aku pernah bertanya sama Pak Haris.
Tapi Pak Haris malah marah sama aku.
Kamu harusnya percaya sama saya.
Tapi Pak Haris.
Kamu bukan siapa-siapa saya.
Jadi jangan terlalu ikut.
Campur urusan saya.
Saat itu Pak Haris bilang sama aku untuk tidak mencampuri urusannya.
Dan bilang kalau aku ini bukan siapa-siapanya.
Gak usah bohong kamu, Kamila.
Gak usah berpura-pura lagi.
Ini di kedua surat tersebut.
Ada persamaannya, Kamila.
Kamila, kamu gak usah berpura-pura lagi sama aku.
Aku tahu kamu mengetahui persamaan dari kedua surat tersebut.
Kalau kamu nggak mau ngomong,

Ini surat dari anak.
Papi aku.